Mabes Polri menyatakan sudah memantau keberadaan LaNyalla Mattalitti, Ketua PSSI yang menjadi buron kasus dugaan korupsi dan hibah Kadin senilai 3,3 miliar rupiah di luar negeri.
Tapi untuk bisa membawa pulang, Indonesia menunggu kesediaan Interpol negara tempat Lanyala buron ini berada.
Mabes Polri sudah mendapat surat penetapan status LaNyalla dalam daftar pencarian orang dari Kejaksaan Tinggi Jawa Timur.
Mabes Polri pun memantau dan mengawasi keberadaan Ketua PSSI merangkap Ketua Kadin Jawa Timur ini.
Polisi tidak bisa langsung menangkap dan membawa LaNyalla ke Indonesia karena ia berada di wilayah negara lain.
Kapolri sudah berkoordinasi dan meminta bantuan Interpol negara tersebut baik secara tertulis maupun lisan.
Saat ini Mabes Polri menunggu konfirmasi apakah pihak Interpol bersedia membantu penangkapan atau tidak.